Lagi kita tahu Mas Said. Eh, tunggu Mas Said. Ditinggal. Aduh, ayo, ayo, ayo cepat. Kamu Barda. Bagus kerjamu, Barda. Itu upeti Adipati Tuban yang akan diserahkan.
Ke kerajaan Majapahit. Aku merampoknya di jalan.

Bunuh semua yang melawan. Kita buat semua orang yang
Tadi-tadinya mengeluh-elukan Lokajaya, berbalik membencinya.
Saking laparnya, kita makan kupela pohon. Enje, Mak. Padahal di kampung sebelah sudah mulai.
Bisa makan karena dikasih beras oleh Lokajaya.
Nah itu dia, kan kampung kita ini kampung paling miskin dibandingkan dengan kampung lain.
Seharusnya Lokajaya itu bagi-bagi hasil rampokannya sama kita.
Untuk apa kalian menunggu pemberian dari Lokajaya yang cuma pencuri itu?
Tuanku yang mulia Sancaloka akan memberi kalian makanan asal kalian mau bersujud di kaki Tuanku yang mulia Sancaloka.
Tidak, kami tidak mau sujud sebelum kamu bisa membuktikan ucapanmu.
Jangan sentuh dulu sebelum kalian bersujud di kaki tuanku yang mulia Sancaloka.
Sujud ya, Pak. Sujud ya.
Jangan menyembah makhluk, tapi sembahlah Allah Rabbul Alamin.
Tuhan seru semesta alam.
Apa betul itu isinya makanan?
Jangan-jangan sudah berubah bentuk.
Hah? Tupa.
Bagikan makanan kepada mereka.
Kebetulan sekali ada Sunan Drajat dan Sunan Bonang di sini.
Biar kalian berdua merenggang nyawa di sini.
Jadi jumlah Wali Songo akan semakin berkurang.